Ya, tadi kan udah dikit. Ya, tapi perempuan emang gitu sih. Dia tuh pengen banget terlihat.

Pernah yang punya ya. Muka lu kenapa? Kecipratan.
Minyak. Ya itu makanya Kiki mau beli salep cepetan. Gara-gara kemarin kurang tahu Kiki kecipratan. Iya. Cepetan. Ya handphone gua ketinggalan.
Kamar gemoy. Ntar gue beliin dah ya. Ya cepetan ambil sekarang, Mbak Mirna, pokoknya telat 5 menit Mbak Mirna yang bayar.
Kok telat 5 menit gue yang bayar?
Gimana sih? Ya udah.
Ke kamar gemoy dulu.
Loh, Rena lagi telepon siapa ya?
Pak Nino kok ngomongnya kayak gitu sih? Wah, kagak bener nih.
Handphonenya cariin.
Tadi Rena yang telepon Om Baik ya?
Jadi aku angkat.
Dia papaku.
Om Baik tuh kayak bercanda deh.
Pinter, mesti dipikirin ya.
Kasih salep kakinya ya pelan-pelan.
Kenapa tadi gue tinggalin handphone sih di kamar Rena?
Ih, ngeselin banget sih Pak Nino.
Gue bilang ke Andin apa kagak ya?
tidak ada yang ngomong
tidak ada yang ngomong
Kok.
Kenapa aku gak bisa nahan diri ya?
Sampai ngomong seperti itu ke Rena.
Tidak memberitahu Rena.
Kalau Anda adalah ayah kandungnya.
Kami akan bawa Rena ke sini.
Anda memenuhi syarat itu atau
Kalau Anda tidak mau, Anda akan melawan kami di persidangan.
Dan setelah itu, saya tidak akan pernah mengizinkan Anda bertemu dengan Reina sampai kapan pun.
Seharusnya Anda yang jaga sikap.
Punya orang tua lalai.
Saya lalai mungkin cuma sekali.
Anda bertahun-tahun lalai.
Dan ingat ya, Anda masih punya perjanjian hitam di atas putih dengan saya.
Kalau Al tahu, Al pasti marah besar.
Dan pasti ngelarang aku untuk ketemu dengan Rena lagi.
Aku memang papa kandungnya Rena.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kok sendirian Boim ke mana?
Iya Pak, si Boim lagi istirahat, Pak.
Di kamar, lagi sakit dia.
Ya begitu dah, Pak, cuaca.
Ya memang sini juga lagi mau hujan kan.
Yaudah, saya masuk dulu ya.
Ya, silakan Pak Surya.
Balik lagi ke pos.
Taruh sini, Jess.
Thank you ya udah bantuin saya.
Sama-sama, Tante Chandra.
Tante, sorry nih, kita berapa orang sih di rumah ini?
Kebanyakan gak sih, Tante?
Gak lah, gak kebanyakan, pasti habis.
Nanti kita bisa kirimin juga buat Al sama Andi di rumah sakit ya kan.
Udah gitu kan Uya makannya dua, Boim dua, eh Boim sakit semua, Kiki tiga.
Mau cobain duluan gak?
Di depan ada Om Surya sama Tante Sarah.
Syukurlah mereka berkunjung jadi bisa sekalian.
Suruh nyobain pancake strawberry.
Yaudah, langsung aja kamu persilahkan Pak Surya sama Bu Sarah.
Kamu mau tiga toh?
Iya, Bu. Empat, Bu.
Makasih ya, Bu.
Bener ya, Tante? Empat ya?
Banyak dia kecil-kecil gitu makannya.
Tante dulu dong.
Udah dikasih salep.
Soalnya dia takut sama salep yang Njus kasih tadi.
Aku mau telepon mama.
Mau telepon mama.
Iya, soalnya aku kangen sama mama.
Kalau gua kasih, ntar Rena kasih tahu Andin lagi kata-katanya Panino barusan.
Wah, tensinya Andin bisa naik.
Mana handphonenya, aku mau telepon mama.
Beneran tau, lowbat tau. Bener lowbat.
Ini masih ada, Ncus.
Aku mau telepon mama.
Gimana? Udah mandi? Udah siap?
Udah cantik cucu oma.
Saya juga udah kasih salep di lukanya.
Tuh di sini tuh di memar-memarnya situ.
Yaudah yuk, sekarang kita makan pancake.
Ada Opa Surya sama Oma Sarah juga datang.
Ya, ada Oma sama Opa Surya.
Ternyata ini ya.
Iya, lumayan juga, Bu.
Masih sakit gak sih?
Bisa ya jalannya.
Pelan-pelan jalannya ya, Nak.
Beresin kamarnya dulu.
aku mau bantu
mau jadi perempuan nanti
Kabar kamu gimana, Jessy?
Alhamdulillah baik om, Tante.
Di sini ada Tante Rosa, Mbak Andin, Mas Al.
Mereka semua banyak banget bantu aku.
Terus kita ada Reina kan gemes lucu.
Om senang dengarnya.
Tapi lain kali nginep juga dong di rumahnya om.
Kemarin tante juga nanya kapan Jessy mau nginep di sini.
Kamu harus nginep di rumah kita juga ya.
Makasih banyak ya Om Tante udah sayang sama aku.
Pelan pelan sayang. Pelan.
Aku habis jatuh, Opa.
Jadi Rena tadi diserempet motor.
Terus sekarang gimana, nak?
Gak apa-apa kok, Opa.
Tadi papa udah bawa aku ke Tante Michi.
Aku udah di.

Pantes aja tadi aku lihat Rena pakai kursi roda.
Mama.
Ada.
Sesuatu yang terjadi sama Rena.
Dan Al sengaja nggak kasih tahu Andin.
Karena nggak mau bikin Andin kepikiran sama kondisi Rena.
Om Baik bilang kalau Om Baik itu papa aku.
Tadi di telepon, aku pakai HP-nya Miss Mirna.
Emangnya benar, Oma?
Rena nggak usah mikir apa-apa, mikirnya ini aja. Sayangin mama, sayangin papa Al, ya.
Rena jangan pikirin yang itu ya. Oke sayang?
Itu nggak bener ya?
Nah ya udah, itu aja. Ya sayang ya.
Rena makan pancake ya. Kasian.
Opa Surya sama Oma Sarah kan juga pengen makan pancake ya.
iya sama sama yuk
Yuk, ya. Udah sayang.
Tante Jessy tuh.
Rasanya Al harus tahu ini.
Supaya Al juga bisa mencegah kalau Nino.
Nekat berbuat lebih jauh.
Karena Rena belum siap untuk tahu yang sebenarnya.
Pak Surya, Bu Sarah, saya bisa permisi sebentar?
Ke kamar dulu ya.
Rena sayang, temenin ya.
Temenin opa sama oma ya, sama Tante Jessy ya.
Oma ke kamar sebentar ya.

Mama cuma mau ngasih tahu ini.
Pakai teleponnya Mirna.
Dia adalah papanya Rena.
Kurang ajar Nino ya.
Kenapa dia berani-berani ngomong gitu ke Rena sih, Ma?
Terus Mirna kenapa kasih teleponnya ke
Udah sabar dulu. Nanti kita tanya.
Ini ya tanya sama Mirna baik baik.
Mama juga nggak tahu sih.
Ya Allah, Mirna.
Kenapa ceroboh banget sih?
Nanti kita tanya baik-baik ke Mirna ya.
Maksud mama telepon ini bukan bermaksud apa apa.
Kalau Nino bertindak.
Lebih jauh dari itu.
Karena kan kasihan, Rena masih belum cukup umur.
Untuk mengetahui kebenarannya.
Kamu jaga kesehatan ya.
Gue gak bisa diemin Nino gitu aja.
Udah kelewatan dia.
Bu Sarah kan juga bikin kue jadi gak enak nih.
Saya sama Sarah pulang dulu ya.
Terima kasih ya.
Pak Surya, Bu Sarah sudah.
Ya, terima kasih juga buat pancake-nya.
Jangan lupa ya.
Nginep di rumahnya om dan tante ya.
Kita tunggu ya.
Oma sama opa pulang dulu ya.
Nanti kita main lagi ya.
Terima kasih banyak.
Belum pas kalau belum sun.
Ntar aku kasih obat lagi.
Siapa yang temuin Henry ya?
Sebentar ya, Kak.
Selamat sore, Pak Henry.
Pengacara yang waktu itu ketemu Bapak.
Kedatangan saya ke sini untuk membantu Bapak.
Anda kami panggil di sini.
Berkaitan dengan kasus saudara Iqbal Kusumahadi.
Kami minta Anda.
Untuk memberikan kesaksian.
Terkait Iqbal itu.
Karena bosnya Iqbal itu.
Yang bernama Pak Irfan.
Sudah meninggal dunia.
Bosnya Bang Iqbal meninggal dunia, Pak.
Menurut Pak Randy,
Anda bisa memberikan kesaksian.
Terkait semua kejahatan.
Yang telah dilakukan oleh Iqbal.
Saya nggak berani.
Karena saya di sel yang sama dengan Bang Iqbal.
Jadi saya takut.
Bang Iqbal marah dan.
Anda tidak perlu takut.
Kami bisa menjaga.
Dan menjamin keselamatan Anda.
tapi dengan cara yang baik
Anda kooperatif dengan kami.
Untuk bisa memberikan kesaksian.
Semua terkait Iqbal itu.
Dan kami juga bisa pindahkan Anda.
Demi keselamatan Anda.
Saya bersedia untuk membantu Bapak.
Tenang banget.
makasih pak hta

Sayang sama aku.

Aku
Baik aja kondisinya.
Ini ada surat buat Mbak Jessy.
Terima kasih ya, Ki.

Untuk menghadiri persidangannya Bang Iqbal.
Ini surat sidang kamu.
tapi suka kan pak
Suka banget, Ma. I know.
Aduh, udah mandi, udah seger, udah ganteng.
Iya mah, makasih.
Angkat bentar, Ma.
Al nelpon apa ada hubungan sama Rena tadi ya?
Peringatan saya tadi di cafe itu nggak Anda pahami.
Iya.
Dan Anda malah nekat telpon Rena dan bilang sama Rena kalau Anda papanya.
Tapi kalau Anda berada di posisi saya yakin Anda akan melakukan hal yang sama.
Saya tidak akan pernah terima apa pun alasan Anda.
Anda pernah mikir nggak?
Yang Anda ucapkan ke Rena itu bisa mengganggu psikis Rena.
Rena pasti akan bingung dan sedih.

Rena itu masih kecil untuk memahami ini semua.
Paham gak sih?
Pemahaman itu datang dari orang tua.
Kalau orang tuanya bisa kasih pemahaman yang benar, dia akan ngerti.
Bukan menjauhkan dia dari kenyataan.
Eh, cukup, cukup ya.
Percuma saya bicara sama Anda panjang lebar.
Anda ingat ya?
Anda masih punya perjanjian dengan saya.
Dan mulai hari ini.
Saya tidak akan pernah mengizinkan Anda bertemu sama Rena.

Al gak bisa begitu aja pisahkan aku dari Rena.
Reina itu putri kandungku.
Aku punya hak untuk bertemu dengan Reina.
Siapa yang nelfon?
Iya, ngomongin masalah kerjaan.
Ih, kan aku nanya.
Yang jawab yang serius.
Ya kerjaan kantor, kerjaan apa lagi?
Ya masa saya bohong.
Mau ngecek ini, ngecek aja.
Gak mau, males.
Permisi, Bu Andin.
Ini makan malamnya ya, Bu.
Jam makan ini menyiksa, Mas, buat aku, Mas.
Nggak ada rasanya.
Demi kesehatan kamu, demi anak kita.
Kan udah janji tadi.
Mau 2 minggu di sini.
Emang enak kalau ngomong kayak gitu.
Kamu kan makanannya nasi goreng, nasi uduk, bakso, steak, yang ada rasanya.
Aku gak ada rasanya. Oh, Ini pesanan makanannya. Oh iya. Sesuai permintaan Bapak ya. Oke. Nggak dikasih garam. Terima kasih ya. Sama-sama Pak. Mari. Kok nggak pakai garam? Ya udah, biar sama kan. Kata siapa?
Saya nggak bisa ngerasain apa yang.

Makan punya sayang dong. Enggak. Aku tetap makan yang itu.
Saya kan udah janji sama kamu.
Kita akan lewatin ini semuanya sama sama.
Termasuk makan pun juga harus sama.
Sini. Berarti kalau gitu sekarang siapa yang cepat makan duluan itu pemenangnya ya?
Nanti kalau
Gimana? Cepat makan duluan dia yang menang.
Buat apa? Nggak usah aneh-aneh lah.
Nanti keselak, gak usah aneh-aneh. Udah.
Makan makan yang biasa-biasa aja.
Pokoknya siapa yang menang, itu yang menang.
Siapa yang kalah itu yang kalah.
ya kan memang siapa yang menang dia yang menang
siapa yang kalah dia yang kalah
Udah siapa duluan aja dulu.
Kalau kalah nanti mijit.
Enggak. Jangan aneh-aneh. Andin jangan aneh-aneh.
Andin jangan aneh aneh, pelan pelan makannya.
Pas keselak ya.
Kamu yang menang ya.
Kenapa ngeliatin saya kayak gitu?
Kalau yang kalah disuruh apa tadi?
Minum dulu obatnya.
Minum dulu obatnya, besok saya pijitin.
Kenapa? Kok menghela napas gitu?
Yaudah gak usah.
Kenceng-kenceng sakit.
Pelan-pelan aja. Pelan-pelan. Ayo. Satu lagi ya Mas, maaf ya. Iya. Di tangan juga ya. Satu.
Tuh, tangan saya cuma dua.
Kamu kenapa, Noh?
Tadi Papa dengar kamu sebut-sebut nama Al.
Kamu ribut sama Al?
ada apa lagi sih
Dan aku kelepasan aku bilang kalau aku papanya Reina.
Al gak terima dan.
Al ngelarang aku untuk ketemu dengan Rena.
Enggak, Pa, aku nggak bisa terima kalau soal ini.
Jadi kamu ngomong itu ke Reina?
Ya ini semua gara-gara Al lalai, Pa.
Kalau seandainya dia nggak lalai, ini semua nggak akan terjadi kan, Pak?
Aku khawatir sama Rena. Aku kasihan lihat dia.
Ya kamu, tapi kamu salah no.
Seharusnya kamu tuh jangan sampai kelepasan ngomong seperti itu.
aku mau ke sana
Aku sebagai orang tua juga punya perasaan, Pak.
Dan aku gak akan bisa terima.
Kalau seandainya Al melarang aku untuk ketemu dengan Rena.
Tapi kalian kan punya perjanjian.
Perjanjian yang gak adil, Pak.
Papa minta kali ini kamu mengalah, ya.
Lebih baik kamu fokus sama Elsa sama Keisha.
Kamu jangan cari-cari masalah lagi, ya.
Aku tahu maksud papa baik.
Tapi aku nggak mungkin pasrah nerima begitu aja.
Rena itu anak aku, Ma.
Gimana besok jadi prewednya?
Jadi sih insya Allah jadi.
Semuanya udah siap?
Kayak baju, makeup.
Kak, doain ya.
Semoga semuanya lancar.
Sampai hari hanya nanti lancar.
Terus nggak ada hambatan sama sekali.
Nanti acaranya juga bisa meriah dan rame juga.
Apaan sih kamu?
Kan bentar lagi kan Catherine menikah.
Masa kita keduluan sih dia punya anak?
Kita juga harus program loh.
Gak, kamu tuh apaan sih?
Anak itu titipan dari Allah.
Kok jadi malah balap-balapan kayak gini sih?
Kan harus usaha juga kan.
Kita kan manusia biasa.
Nggak salah dong kalau kita berusaha.
Terima kasih ya Allah.
Akhirnya kebahagiaan datang.
Menghampiri kami semua.
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya allah
terima kasih ya sh lad obviously
Hari ini jadwalnya bikin bubur kacang. Pasti anak-anak seneng. Bu, ada tamu. Ada.
Tamu siapa, Nak? Pak Nino, Bu. Pak Nino. Makasih ya. Iya, Bu. Pak Nino. Ada apa ya dia ke sini?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Pak Nino? Baik, baik. Ada apa ya, Pak? Boleh saya bicara sebentar?
Dengan Bu Panti. Baik Pak, mari kita bicara di ruangan saya aja. Oke. Silahkan.
Marah sama Aldebaran. Karena itu sama aja dia lalai menjaga.
Rena kan? Maaf Pak Nino, saya di sini bukan mau membela siapa yang benar.
Dan salah. Tapi menurut
Cerita Pak Nino barusan. Sebenarnya.
Kesalahan Pak Al. Karena

Pak. Tapi saat itu Rena pergi dan berada dekat dengan Aldebaran.
dekat dengan aldebaran
Rena harus dalam pengawasan Aldebaran.
Itu baru motor.
Kalau seandainya mobil.
Kondisi Rena akan lebih parah.
Ibu temui Aldebaran.
Kasih dia teguran dalam hal pengawasan Rena.
Dan sekalian juga ibu.
Tolong ketemu dengan Rena.
Ibu pastiin kondisi Rena seperti apa.
Karena Aldebaran sama sekali tidak mengizinkan.
Saya untuk ketemu dengan Rena.
Padahal saya ayah kandungnya.
Jadi sekali lagi saya minta tolong Ibu temuin.
Saya sempat telepon dengan Rena.
Kakinya masih sakit.
Pastiin kondisi Rena baik baik aja.
Baik, Pak Nino.
Saya akan ke rumah Pak Al.
Untuk mengecek keadaan Rena.
Terima kasih banyak.
Kamu makan dikit banget ya?
Nggak usah, ini aja nggak habis, Kak.
Dikit lagi udah.
Aku kan mau prewed loh.
Nanti kalau buncit gimana?
Aku lagi diet, gak mau.
Gak mau makan banyak. Tahu.
Kamu kok makan dikit banget sih?
nanti kalau lemes gimana

Ini kan udah dikit.
Ya, tapi perempuan emang gitu sih.
Dia tuh pengen banget terlihat sempurna.
Di hari pernikahannya.
Aku waktu nikah sama kamu juga gitu nggak?
Ya, tapi
Nggak begini juga.
Kamu lihat dong, sedikit banget.
Itu pasti Mas Randy.
Ntar aku bukain dulu ya. Eh, Kat, Kat.
Udah, biar kakak aja yang bukain ya.
Kak, tadi udah.
Tadi kan udah berapa lima suap. Kamu nggak makan, kakak suapin.
Kak, ini nasi loh, harum.
Yang bilang ini bubur siapa nih?
Goreng lagi, nasi goreng.
Cat, Randy tuh.
Udah sarapan belum?
Kebetulan udah tadi di rumah.
Berarti kalau gitu kita berangkat sekarang aja kali ya?
Lancar-lancar ya fotonya.
Hati-hati di jalan.
Kasih makan adik gue ya.
Soalnya dia makannya dikit banget tuh porsinya tuh.
Ibaratnya itu kayak bayi gitu kan.
Udah, udah.
Yuk, ayo kita berangkat.
Roti ingat.
Ya, udah.
Kayak anak kecil aja digituin.
Udah sana pergi, hati-hati ya.
Yuk, berangkat.

Emang Catherine anak kecil apa digituin? Malu loh dia depan Randy digituin.
Ntar kalau sakit gimana?
Ya kan aku udah bilang iya.
Bawel banget sih.
Jadi semalam itu aku dapat surat panggilan dari kepolisian.
Untuk menghadiri persidangan.
Hari ini, Tante, jam 11.
Sebenarnya tante ingin sekali nemenin kamu, Jess.
Tapi tante harus nemenin Rena.
Karena kan Rena kemarin habis dapat musibah.
Kasian kalau tante tinggal sendiri.
Aku bisa sendiri.
Kamu pergi sendiri?
Tante percaya kamu bisa, tante percaya kamu perempuan yang kuat dan hebat.
Tapi tante gak mau kamu pergi sendiri ya.
Kamu harus ditemani. Ya.
Tante takut kamu trauma lagi nanti di sana di persidangan.
Baiknya harus ada yang nemani. Ya.
Gimana kalau kamu ditemani oleh Pak Surya dan Bu Sarah?
Aku sih fine, Tante, sendiri aman.
Tapi kalau memang Om Surya dan Tante Sarah mau nemenin.
Alangkah senangnya aku.
Yaudah, oke, sebentar.
Sorry jadi tumpah tadi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Surya hari ini sibuk, Pak?
Karena kebetulan saya baru dapat info dari Jessica.
Kalau dia mendapat panggilan untuk sidangnya Iqbal hari ini.
Jam ya jam 11.
Apa saya nggak mau Jessica pergi sendiri karena saya takut Jessica trauma nanti di persidangan, Pak.
Jadi kalau Pak Surya nggak sibuk dan tidak keberatan mungkin bisa menemani Jessica.
Tadinya memang saya mau ke Coffee City, tapi nggak apa-apa, saya bisa kok.
Saya bisa nganterin Jessy ke pengadilan.
Terima kasih, Pak Surya.
Jam berapa saya harus jemput Jessy?
Sidangnya tadi.
Jam 11 ya.
Ya, sidangnya jam 11.
Kalau gitu mendingan saya lebih awal deh, jam 9 saya ke sana.
Takut terlambat nanti.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak Surya.